Libur sekolah yang berbarengan dengan libur Lebaran membuat wahana wisata Pantai Duta di Kabupaten Probolinggo diminati ratusan wisatawan.
Selain menikmati keindahan bahari, di tempat ini wisatawan juga bisa melihat sunset yang tak kalah indahnya seperti di Pantai Kuta Bali.
selain menikmati rindangnya hutan mangrove bersantai di bawah pohon cemara udang hingga naik perahu mengelilingi pantai
Libur sekolah seperti sekarang ini, Pantai Duta menjadi tujuan wisata favorit anak-anak.
di mangrove ini yang menarik adalah di dalamnya matahari kita bisa lihat hujan atau sore
Wisatawan bisa menikmati rindangnya hutan mangrove, bersantai di bawah.

Mengelilingi pantai. Bahkan jika beruntung, wisatawan bisa melihat hiu tutul dan lumba-lumba yang sedang mencari makan.
Selain menikmati keindahan hutan mangrove dan cemara udang di tepi laut, wisatawan juga bisa menyaksikan matahari terbenam atau sunset yang tak kalah indahnya dengan sunset di Pantai Kuta Bali.
Liburan Lebaran sih.
Kebetulan keluarga lagi kumpul, terus kita mau lihat sunset ke sini aja dekat dari rumah.
Maksudnya mau melihat tenggelamnya matahari, Mas ya.
Lihat tenggelamnya matahari sambil mainan ombak.
Dalam sehari, terutama akhir pekan, pengunjung bisa mencapai 1.000 orang lebih.
Mereka yang datang tidak hanya warga lokal, tapi juga wisatawan dari luar daerah.
Pengunjung yang masuk ini, setelah habis Lebaran, ini dari 1.500 sampai 2.500. Termasuk hari ini, ini lebih dari 2.500.
Nah, bagi Anda yang masih ingin menghabiskan libur sekolah bersama keluarga, tidak ada salahnya mengunjungi Pantai Duta di Probolinggo ini.